Sementara itu, Senin pagi, Syahrini memenuhi panggilan jaksa penuntut umum untuk menjadi saksi dalam sidang ke-10.
Kasus penipuan dan pencucian uang Biro Travel Umroh First Travel.
Dalam kesaksiannya, Syahrini mengaku mendapatkan fasilitas VVIP saat umroh bersama First Travel.
Namun umroh itu ia lakukan sekaligus untuk keperluan syuting video klip dengan dibantu dua kru dokumentasi First Travel.
Senin pagi, Syahrini akhirnya memenuhi panggilan jaksa penuntut umum untuk menjadi saksi dalam sidang ke-10.
Kasus penipuan dan pencucian uang Biro Travel Umroh First Travel.
Dalam keterangannya, penyanyi bernama asli Rini Fatimah Jailani ini menyatakan menggunakan jasa First Travel.
Untuk beribadah umroh bersama 11 orang kerabatnya dengan biaya 167 juta rupiah.
Selama umroh, Syahrini mendapat fasilitas VVIP.
Dan perjalanan ke Turki dengan nilai paket keseluruhan mencapai 50 juta rupiah per orang.
Namun Syahrini menegaskan ia tidak mendapat uang sedikit pun dari First Travel.
Syahrini juga berharap setelah ini ia tidak lagi disangkut pautkan dengan kasus penipuan dan pencucian uang.
Yang dituduhkan kepada pemilik Biro Umroh First Travel.
Jadi tidak ada kata-kata dusta, tidak ada kata-kata fata morgana dan halusinasi.
Dan jangan lagi memberitakan saya.
Tolong jangan memberitakan saya mangkir atau apa.
Panggilan ketika saya ada di Eropa itu baru panggilan pertama dan kedua.
Jadi tidak benar saya mangkir.
Panggilan ketiga adalah hari ini, tanggal 2 saya hadir.
Untuk menyelamatkan dan membantu nasib para jamaah yang hari ini.
Semoga membantu kehadiran saya ya.
Kesaksian saya ini menyelesaikan nasib jamaah yang belum berangkat ke Tanah Suci.
Selain umroh, Syahrini juga mengaku menyambi umrohnya dengan melakukan syuting video klip religi di Mekah.
Arab Saudi, dan juga di Istanbul, Turki.
Dilansir dari cnnindonesia.com, Syahrini mengaku dibantu oleh dua kru dokumentasi dari First Travel.
Dua orang kru ini merupakan orang yang juga mengerjakan video promo First Travel.
Sementara baju yang Syahrini gunakan dalam video klip tersebut merupakan hasil rancangan dari terdakwa.
Syahrini juga menegaskan dirinya tidak mendapat uang atau aliran dana sedikit pun dari First Travel.
Menurutnya, jika dihitung menggunakan tarif manajemen artisnya,
Seharusnya ia mendapatkan lebih dari 1 miliar rupiah atas kompensasi promosi oleh dirinya.
Syahrini pun menyebut kontraknya dengan First Travel diatur oleh manajer sekaligus adik kandungnya.
Sehingga ia merasa adiknya lebih pantas menjadi saksi dalam persidangan ini.
Setelah ini, jaksa penuntut umum.
Akan berfokus pada keterangan saksi ahli.
Sidang selanjutnya akan berlangsung pada Rabu 4 April 2022.
Jaksa penuntut umum tidak akan memanggil selebritas lainnya sebagai saksi.